Saudara, Mahkamah Konstitusi kembali melanjutkan sidang perselisihan hasil pemilihan umum atau PHPU.
Presiden dan Wakil Presiden 2024 dengan pembacaan keterangan dari pihak Badan Pengawas Pemilihan Umum atau Bawaslu Republik Indonesia.
Bawaslu menyebut telah melakukan tugas pencegahan sebanyak 141.008 upaya pencegahan yang dilakukan dengan bentuk surat pencegahan, Ismihati. himbauan, dan lain-lain.
Selain itu, Bawaslu juga telah melakukan penyelesaian 289 sengketa proses pemilu.
Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua. Ketua dan Hakim.

Sebanyak 141.008 upaya pencegahan yang dilakukan dalam bentuk surat pencegahan, himbauan, dan lain-lain.
Dua, Bawaslu telah melakukan tugas penindakan terhadap temuan dan atau laporan sebanyak 700 temuan dan 1.562 laporan penanganan pelanggaran pemilu.
Dan tiga, Bawaslu telah melakukan tugas penyelesaian sengketa proses pemilu sebanyak 289 sengketa proses pemilu.
Perkembangan terkini mengenai sidang sengketa hasil Pilpres 2024 dilaporkan oleh jurnalis Kompas.
Fideni Putu Trisnanda dari Gedung Mahkamah Konstitusi.
Putu, selamat malam. Apa saja yang menjadi sorotan dalam pembacaan keterangan Bawaslu di sidang sengketa Pilpres di MK malam ini?
Tentu selain angka-angka yang tadi sudah Anda sebutkan bahwa ada 1.000 lebih upaya pencegahan yang sudah dilakukan.
Ada 700 lebih kemudian penindakan yang sudah dilakukan, sudah ditindaklanjuti.
Poin-poin yang kalau kita dengarkan tadi dari laporan yang disampaikan oleh Bawaslu atau jawaban yang diberikan Bawaslu kepada majelis hakim ini kemudian menarik.
Karena ini merupakan unsur-unsur yang masuk dalam petitum baik itu kubu 01 dan juga kubu 03.
Bagaimana kemudian tadi terkait dengan kenaikan tunjangan Bawaslu.
Salah satunya ini disampaikan bahwa meskipun memang ada kenaikan tunjangan yang disebut dalam petitum ini dalam waktu-waktu yang krusial.
Tetapi menurut Bawaslu hal-hal tersebut ini sudah dalam pengawasan OJK, kemudian juga sudah dalam keputusan yang ada apa namanya sudah diatur sebelumnya.
Jadi ini sebetulnya tidak berpengaruh sama sekali kepada independensi dari Bawaslu sendiri.
Kemudian soal penghentian sementara penghitungan suara di tingkat kecamatan ini tadi juga sudah dijawab oleh Bawaslu.
Bahwa hal tersebut terjadi bukan karena ada upaya penggelembungan angka bagi pasangan kubu 02.
Dari sistem Sirekap yang sebelumnya ini memang mengalami kendala terlebih dahulu.
Dan mengingat bahwa Sirekap ini merupakan alat bantu untuk memasukkan data ataupun juga melihat data.
Sehingga proses penghitungan di tingkat kecamatan ini ditunda dan kemudian juga sudah ditindaklanjuti oleh Bawaslu laporannya.
Lalu ada juga laporan mengenai pengurangan suara Anies di Sirekap.
Nah, ini juga dijawab oleh Bawaslu bahwa hal tersebut sayangnya meskipun laporan ini sudah masuk tetapi tidak bisa ditindaklanjuti.
Disebut ini tidak memenuhi syarat material begitu ya.
Jadi tidak bisa ditindaklanjuti oleh Bawaslu.
Kemudian juga nepotisme yang dilakukan oleh Jokowi beberapa kali ini disebut atau di-mention begitu.
Dari kubu 01 dan juga kubu 03 membahas soal bagaimana ada kekuasaan dan cawe-cawe Presiden Joko Widodo dalam proses pemilu.
Ini disampaikan Bawaslu juga tidak memenuhi syarat material karena tidak bisa dibuktikan.
Meskipun demikian, tadi yang juga menarik adalah apa yang disampaikan oleh Bawaslu.
Ini dipandang berbeda, baik itu oleh kubu 0103 dan juga kubu 02.
Bagaimana kemudian kubu 01 dan juga kubu 03 ini melihat bahwa terbukti memang banyak laporan-laporan kejanggalan-kejanggalan yang terjadi dalam proses pemilu.
Jadi ini diartikan sebagai bentuk di dalam proses pemilu, sebagai bentuk yang kemudian ada kecurangan di dalamnya, ada kendala, ada masalah di dalam proses pemilu.
Sementara kubu 02 sebagai pihak terkait, yakni kubu Prabowo Gibran, ini justru melihat dengan banyaknya laporan tersebut tetapi tidak bisa ditindaklanjuti karena kurangnya alat bukti atau minim syarat material.
Ini justru membuktikan bahwa meskipun ada yang bermasalah pada dalam prosesnya, tetapi ini tidak ada kecurangan di dalamnya.
Sehingga kita masih menantikan bagaimana nanti pekan depan ada agenda lanjutan.
Tetapi yang pasti Bawaslu sendiri sebagai yang memang diminta.
Keterangan oleh majelis hakim, memberikan insight, memberikan pandangan.
Ini sudah menjelaskan banyak sekali laporan-laporan yang sudah masuk, baik itu yang sudah ditindaklanjuti ataupun yang tidak bisa ditindaklanjuti karena memang ada kekurangan-kekurangan.
Bentuk tindak lanjut dari Bawaslu ini tentu saja disesuaikan.
Ada yang dilaporkan kepada PJ Gubernur jika ini berkaitan dengan kepala daerah.
Kemudian ada juga yang dilaporkan kepada Komisi ASN jika ini berkaitan dengan ASN atau aparatur negara sipil.
Kemudian juga ada yang dilaporkan kepada Kapolri dan juga jajarannya jika memang ada dugaan aparat kepolisian yang terlibat dalam proses kampanye.
Dan ini ada himbauan untuk memilih pasangan calon tertentu, yaitu kubu Prabowo Gibran.
Tetapi kalau kita lihat memang ranah Bawaslu dalam hal ini memang tindak lanjutnya ini hanya bisa kemudian bukan hanya memberi sanksi tetapi memberikan rekomendasi-rekomendasi.
Kalau kita lihat bagaimana penyelesaian penyelesaian yang sudah dilakukan Bawaslu di laporan atau pernyataan.
Tadi selama sidang berlangsung, Nitya.
Secara nggak sadar ternyata bener ya, cewek itu selalu memperhatikan setiap detail sikap kita.
Kemarin aku nggak sengaja ketemu mantanku waktu SMA setelah 2 tahun lost contact.
Dukungan ini itu kan pikiran utuhnya adalah.
Kenapa mereka mendukung negara Palestina?
Karena dengan kemerdekaan Palestina itu.
Dianggap akan lebih mendukung bagi terwujudnya perdamaian.
Dukungan dari negara-negara ini terhadap kemerdekaan Palestina.
Adalah satu rangkaian dengan kedamaian bagi Israel.
Dengan kata lain, kalau merdeka Palestina,
Maka itu akan lebih menjamin masa depan Israel yang lebih damai.
Itu berarti secara teknis yang disebut sebagai negara.
Ya. Nah, terakhir Pak Dubes.
Bagaimana kondisi saat ini di Rafah?
Dan juga bagaimana harapannya agar ini bisa membawa ke two state solution.
Sebagai solusi perdamaian yang sampai sekarang belum tercapai?
Kalau kondisi di Gaza.
Masih sangat sangat memprihatinkan agresi Israel.
Terus melakukan serangan di beberapa tempat di Rafah.
Dan walaupun serangan ini sifatnya secara bertahap.
Tapi niatnya memang ingin menguasai Rafah seluruhnya.
Dan ini mengakibatkan penderitaan bagi warga Gaza.
Itu sekarang sudah ada 480 ribu yang mengungsi menjadi internal displaced person.
Dan fasilitas kesehatan dari tiga rumah sakit yang berada di Rafah.
Yang maaf, tinggal dua yang bisa berfungsi.
Itu juga fungsinya sebagian.
Dan terkait dengan upaya untuk langkah ke depan.
Ini memang masih suatu perjalanan yang panjang.
Untuk adanya suatu tadi disebutkan Pak Habibullah itu benar.
Suatu perundingan ataupun proses perdamaian.
Ini masih suatu jalan yang panjang.
Tapi mudah-mudahan ini membawa semangat atau tambahan moral bagi Palestina.
Ya, baik, itu yang kita harapkan.
Semoga jalan panjang ini segera berbuah hasil.
Karena sudah jauh dari nilai kemanusiaan.
Ya, saya ada dua menurut saya yang harus ini disampaikan.
Yang pertama, ini harus dijadikan momentum oleh masyarakat internasional.
Terutama kuartet perdamaian atau pihak lain.
Untuk bagaimana menciptakan dorongan dan langkah lebih nyata.
Dan yang kedua, ini termasuk di Indonesia.
Untuk bagaimana para pihak termasuk negara Arab.
Merekonsiliasi di antara faksi-faksi Palestina.
Sehingga ketika dukungan dari negara luar itu datang.
Itu bersambut dengan soliditas nasional Palestina.
Dan dengan dua hal itu kita harapkan Palestina merdeka.
Dan tidak lagi konflik yang memicu kerentanan global seperti yang terjadi sekarang.
Karena kondisi sudah di luar nilai-nilai kemanusiaan.
Terima kasih Duta Besar Indonesia untuk Palestina.
Dan Yordania Bapak Ade Patmo Sarwono.
Terima kasih juga Pak Hasibullah Satrawi, pengamat Timur Tengah.